Sus, masa sih dari tadi Papa nggak angkat telepon?
Iya kan, Jus kan juga nggak tahu di sana itu seperti apa keadaannya, nak.
Siapa tahu memang papa benar-benar sibuk, jadi teleponnya nggak bisa diangkat gitu loh.
Udah dong, jangan nangis dong.
Kamu harus bertahan, kamu harus janji sama aku.
Kamu harus janji sama aku, Mas. Mas, bangun, Mas.
Mas Al, kamu harus bertahan, Mas.
Ayo Sus telepon Bapak, Sus. Aku nggak mau nungguin Papa yang nelfon duluan. Pasti lama.
Dicoba aja nggak apa-apa. Siapa tahu Mas Al bisa angkat. Kasihan Rena, Mbak.
Kita coba telepon papa ya.
Jangan sedih lagi dong. Ya.
Teleponnya gak diangkat sama papa. Mungkin papa masih sibuk ngurusin mama.
Jangannya kita jangan ganggu dulu, takutnya papa emang lagi ribet, lagi sibuk gitu.
Sayang, kan kita udah coba buat telepon papa. Mungkin emang papa lagi sibuk.
Cuma nanti pas papa udah gak sibuk lagi, terus papa lihat HP-nya, kalau ternyata ada telepon dari Sus Mirna.
Pasti papa masih.
Sibuk, lagi ribet.
Boleh dong, Nak.
Ya Allah, makin gak enak aja nih perasaan gue.
kasian adiknya nih ya
Iya nih ya.
main yuk sama adiknya
main yuk sama adiknya
Janji saya sama Rena dan Askara sudah selesai.
Sekarang kamu bisa pulang ke rumah dan ketemu sama anak anak.
Jangan sedih ya.
Sebisa mungkin saya akan bertahan.
Supaya saya bisa selalu bersama kamu dan anak anak.
Kamu harus bertahan demi aku.
Demi aku, Rena sama Askara.
Kamu gak boleh ninggalin aku ya, Mas. Mas.
Ya. Saya akan berusaha ya.
Udah, gak usah.
pak pak pak
Yes.
Gua akan habisin lo juga.
Ayo.
Kita langsung ke rumah sakit sekarang ya.
Mas, kamu harus bertahan ya, kita langsung ke rumah sakit ya.
Bertahan buat aku ya.
Bertahan buat Rena.
Bertahan buat askara ya.
Pak Fajar, terima kasih banyak atas bantuannya.
Untuk masalah payment dan lain-lain.
Nanti biar sekretaris Pak Al yang mengurus Felis.
Iya Pak, terima kasih.
Oke, sepertinya tugas saya sudah selesai.
Semoga Pak Al baik-baik saja.
Saya ada tugas lain yang harus saya kerjakan, Pak.
Sekali lagi terima kasih banyak.
Sukses untuk Anda.
Tangan Anda masih belum sembuh ya? Masih ada plester.
Mas, kamu harus bertahan ini.
Sekarang kita lagi mau ke rumah sakit sekarang.

Mas.
Gak apa-apa kok.
Gak apa-apa dari mana, Mas?

Luka tusuk, Mas. Itu.
nggak apa apa dari mana pak
Kamu lebih parah dari aku.
Saya pasti akan bertahan buat kamu.
Kan kamu harus ada yang jaga nih.
Sekarang kalau saya nggak ada yang jagain kamu siapa?
Lalu.
nggak ada yang jagain kamu siapa
nggak ada yang jagain kamu siapa

Udah jangan nangis ya.
Udah jangan nangis. Oh.
Tangan kamu udah sembuh belum?
Mas, tangan aku udah gak sakit, Mas.
kamu nggak usah mikirin aku mas
Aku, Mas.
Setelah aku ketemu sama kamu, semuanya udah sembuh.
Dan sekarang kita pikirin kamu.
Kamu bisa nggak jangan banyak gerak?
Kamu diem deh.
Sus, ini tangan suami saya kenapa dingin banget ya?
Yang sabar ya, Bu, jangan panik.
Ya Allah, selamatkan suami hamba ya Allah.
Aku tidak ingin kehilangan dia lagi.
Jaga dia agar selalu ada untuk aku.
Sa, udah sampai, Sa?
Aku takut, Pa.
Semua perbuatan itu pasti ada konsekuensinya.
Kalau kamu ngerasa nggak melakukan sesuatu.
Kamu gak perlu takut.
Karena orang takut itu adalah indikasi orang yang melakukan suatu perbuatan.
Mah, aku nggak tahu apa-apa, Ma.
Aku gak berbuat apa pun, Ma.
Ya udah, kalau gitu kamu turun aja kalau memang kamu nggak melakukan apa-apa.
Kamu masuk ke dalam, segera temui polisi yang memanggil kamu.
Mereka cuma minta keterangan aja kok.
Kamu gak usah takut.
Polisi cuma butuh keterangan dari kamu.
Ya udah, tapi temenin aku ya.
Elsa, mendingan kamu turun sekarang.
Semakin lama kamu nunggu di sini.
Kamu akan semakin ngerasa deg-degan.
saya ingin proses pembahasan
Kamu masuk ke dalam ya.
Tapi mama tahu mama harus tegas sama kamu. Dan semua ini demi masa depan kamu.
Ini adalah ujian buat kamu.
Untuk jadi semakin baik.
Udah jam segini tapi kenapa saudari Elsa belum datang ya?
Permisi, Pak Bagas.
Saudari Elsa sudah datang?
Kenapa nggak langsung suruh masuk?
Saya lihat saudari Elsa penuh keraguan, Pak.
Kayak ketakutan gitu.
Yaudah, kalau begitu biar saya coba.
Benar apa kata Pak Erick?
Dari gesturnya, saudari Elsa terlihat sangat panik.
Malam kemarin saya sempat ke rumahnya saudari Sienna.
Dan saya melihat saudari Elsa itu keluar dari rumahnya saudari Sienna.
Saya inisiatif, saya buntutin dari belakang.
Dan ternyata saudari Elsa itu datang ke rumah orang tuanya yang bernama Pak Surya dan juga Bu Sarah.
Jangan-jangan dia takut setelah menerima surat panggilan kita, Pak.
Makanya dia langsung pulang ke rumah orang tua.
Saya belum bisa memvalidasi.
Jadi pertanyaan besar saya, Pak.
Kenapa Bu Elsa menginap di rumah Sienna?
Sedangkan Sienna sudah beberapa hari nggak ada di rumah, Pak.
Timnya Pak Bobby tanya, apa kita lanjut pitching ke mereka apa enggak?
Karena kita belum mengirimkan revisi-revisi yang mereka inginkan.

kalau begitu saya permisi
Apa ini artinya peringatan dari Pak Bobi?
Kalau telepon aku ganggu waktunya.
Ada yang ingin saya bicarakan.
Mungkin siang ini.
soalnya saya masih ada urusan di sini

Kamu tentuin aja tempatnya di mana biar nanti saya yang datangnya.
Thank you, sampai ketemu.
Mudah-mudahan meeting dengan Jessica.
Bisa memperlancar dan memperbaiki keadaan dari perusahaan.
Mas, kamu harus bertahan ya, Mas.
mudah mudahan meeting dengan jessica
mudah mudahan meeting dengan jessica
mudah mudahan meeting dengan jessica
mudah mudahan meeting dengan jessica

kamu harus bertahan mas

Ya.
Mas ya.
Kamu harus bertahan ya.
Ibu, ibu tunggu di sini ya.
Aduh, aduh, maaf dok.
Bu Andin juga sebagai korban di sini.
Dan tangannya cedera sebelumnya.
Jadi mungkin perlu penanganan khusus.
Oke, Ibu ikut saya masuk ke dalam.

Semoga Pak Al dan Bu.

tidak kena penampak
oh enggak enggak enggak
Apa.
Pak Al pernah bilang.
Kalau terjadi apa pun.
Jangan kasih tahu Bu Rosa.
Saya telepon Pak Surya aja deh.
Mau nunggu di dalam aja nggak?
Apa di sini?
Sebenarnya mama khawatir sekali, Sa.
Kalau kamu menghadapi ini sendirian.
Dampingin kamu terus.
Nanti kamu malah jadi.
Gak mendapatkan pembelajaran dari peristiwa ini.
Randy tuh, Pak.
Speakerphone aja ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ren, ada perkembangan soal Andin?
Alhamdulillah Bu Andin berhasil selamatkan.
Dari penculikan itu, Pak.
Iya, kita juga dibantu sama detektif swasta.
Yang Pak Al sewa.
sekarang bu andin di rumah
Rumah sakit, Pak.
Sedang penanganan dokter, Pak.
Ya takutnya tangan yang terluka itu.
Semakin memburuk ketika.
Penyekapan penculikan itu, Pak.
Semoga nggak ada yang serius ya.
Pak Al, Pak.
Waktu membebaskan Bu Andin.
Pak Al terkena tusukan, Pak.
Sekarang saya ke sana deh.
Di rumah sakit mana?
Di Rumah Sakit Sejahtera ya, Pak?
Oke, saya ke sana sekarang ya.
Ya, baik, Pak. Yuk, yuk.
Masih ditanya-tanya di dalam, aku nggak mungkin nelpon.
Yang penting kita lihat dulu kondisinya.
Andin sama Al, mereka baik-baik aja apa enggak?
Aku kepikiran banget soal Andin.
Ya udah, yuk.
Cuman ntar di jalan.
Di telepon ya.
Kapan sih mulainya?
Gue ditanya-tanyanya biar cepet beres gitu loh.
Sama papa masih nungguin gue deh.
Bu Elsa, selamat siang.
Saya Bagas dan ini Pak Erik. Selamat siang, Bu.
Kami yang menghandle kasus kebakaran.
Di gudang Villa La Rosa.
Ini pasti rombongan penjahat yang.
Barusan ditangkap. Aduh, males.
Banget nih ngeliat mereka.
Lapor, Pak, ini para penculik saudari.
Andini Karisma Putri sudah berhasil tertangkap.
Mbak Andin udah ketemu.
Ngapain dia ke sini?
Kok udah ditangkep aja sih penculiknya?
Lamaan dikit coba.
Bu Elsa, maaf, bisa nunggu di ruangan saya dulu?
Pak Erik, tolong temanin Bu Elsa.
Saya mau menghandle kasus Agus Rimba.
Dan kawan-kawannya dulu.
Maaf, saya bisa bicara sebentar?
Silahkan bicara aja.
Sebenarnya Andini Karisma Putri.
Saya tahu Andini Karisma Putri itu adalah kakak Anda.
Dan mereka penculiknya.
Anda pernah melihat mereka?
Kayaknya wajah tuh orang gak asing deh.
Dulu gue juga pernah diculik.
Untungnya Aldebaran berhasil.
Bebasin gue. Tapi siapa ya?
Penculik gue. Gue nggak.
Muka penculiknya Mbak Andin.
Badan gue udah gemeteran gini.
Ini kenapa sih kasus jadi bertumpuk begini?
Kebakaran gudang Villa Tante Rosa.
Sementara gue gemeteran ketakutan.
Di sini karena mau diperiksa polisi.
Bu Elsa, silakan duduk.
Bu Elsa butuh minum?
Saya boleh tahu nggak?
Sebenarnya siapa di balik.
Oh, kami masih menyelidiki lebih lanjut.
Segera menanyai Anda setelah.
Kasus penyelidikan penculikan kakak Anda.
Aduh, gue jadi gak tenang kayak gini ya.
Ditanyain apa aja ya?
Apa gue telepon mama kali ya?
Gue butuh temen ngomong.
Sa, gimana? Kamu udah ditanya-tanya
Belum, Mah. Ini aku masih nunggu.
Polisinya lagi dapat kasus baru.
Dia baru nangkep penjahat yang.
Berarti Mbak Andin udah ketemu dong, Ma?
Ini mama sama papa juga udah tahu kok.
Ya, nah ini Papa sekarang lagi menuju ke rumah sakit nih.
Nah, kamu tunggu di sana ya.
Kok ke rumah sakit sih?
Katanya Al itu ketusuk waktu nyelamatin Andin.
Makanya sekarang ini mama sama papa.
Mau ke rumah sakit.
Mau ngeliat kondisinya Andin.
Dan juga Al yang ada di sana.
Kamu berarti tadi sempat ngelihat wajah penculiknya?
Cuma aku nggak tahu siapa.
Mama jangan nuduh aku yang enggak-enggak ya.
Mama gak nuduh kamu kok.
Ya kan akhir-akhir ini kan mama selalu nuduh aku.
Ya udah kalau gitu.
Kamu fokus di sana ya.
Tunggu sampai polisi.
Minta keterangan dari kamu.
Semoga semuanya berjalan lancar ya saya.
Bel, saya mau ngabarin.
Kalau Bu Andin berhasil ditemukan, Pak.
Alhamdulillah, Mbak Andin udah berhasil ditemukan ya, Di.
Tapi Pak Al terkena tusukan, Bel.
Terus gimana sekarang sama kondisinya Mas Aldi?
Andin ditemukan. Ada berita apa ya?
Jessica kelihatan kaget.
Apa ada yang terjadi dengan Al?
Ya, sekarang ini masih di IGD.
Sedang penanganan dokter.
Tapi tolong ya Bel.
Terutama ke Bu Rosa.
Dan keluarga Pondok Pelita.
Kenapa?

Kantor sebelum boleh tahu di.
Dengan kondisi kesehatan Bu Rosa.
Jadi jangan sampai tahu dulu ya.
Aku gak akan kasih tahu keluarga pondok.
Oke, makasih ya Bel.
Yaudah kalau gitu.
Waalaikumsalam, makasih di.
Gimana kondisi mereka?
Semuanya masih dalam, Pak.
Masih dalam penanganan dokter.
Saya juga belum tahu kondisinya seperti apa.
Kenapa kejadiannya bisa beruntun gini ya, Ren?
Sebelumnya kan kebakaran.
Andin jatuh dari tangga terus diculik.
Dan sekarang.
Kita sama-sama berdoa aja ya, Pak, Bu.
Semoga Pak Al dan.
Everything okay?
Dan dirawat di rumah sakit.
Ya ceritanya agak panjang sih.
Kemarin sempat diculik.
Udah diketemukan, tapi ya.
Mas Al yang jadi korbannya kena.
Tapi kondisi Al sekarang gimana?
Tadi kata Adi masalah dalam.
Perawatan, masih di UGD.
Sampai sekarang juga aku belum boleh kasih tahu keluarga Pondok Pelita lagi.
Ya no, mungkin karena ini.
Kondisi Tante Rosa kan semenjak.
Dari villa kemarin agak drop.
Karena kejadian itu kan di acaranya.
Jadi Mas Al sayang sama keluarganya.
Jadi mungkin itu alasannya Mas Al.
Belum mau kasih tahu keluarga Pondok Pelita.
Kita.
Sesuatu sama kamu boleh?
Sorry karena kamu udah terlanjur tahu semuanya.
Informasi ini jangan kasih tahu siapa-siapa dulu.
Iya, tenang aja.
Itu artinya berarti.
Bu Rosa masih belum stabil.
Kalau seandainya nanti dipanggil sama pihak kepolisian pun.
Pasti nggak akan siap ya. Oh iya.
Kita pasti harus ke sana.
Aku kan waktu itu juga ada di sana.
Pasti aku juga harusnya udah dipanggil.
Dari pihak kepolisian.
Untuk diminta keterangan kesaksian.
Kamu kan ada di sana juga.
Kemarin kita ya gimana gimana.
Kamu udah ada panggilan dari polisi?
Gak ada kepentingan juga buat.
Aku memang dipanggil kemarin.
Sorry karena aku ada background.
Polisinya nanyain apa aja ya, No?
Di sana kita diminta keterangan apa aja ya?
Ya sebenarnya general sih.
Tentang alasan ke sana kenapa.
Kemudian kejadian terjadi.
Pada saat kebakaran itu.
Ya, tentang kondisi pada saat itu.
Masih aman lah.
Meetingnya sekarang mungkin.
Kamu ada apa manggil?
Saya ke sini ada yang.
Revisi proyek kemarin yang belum saya sempat kirim.
Masa sih dari tadi?
Cus kan juga gak tahu.
Di sana itu seperti apa keadaannya, nak.
Memang papa bener bener sibuk.
Jadi teleponnya nggak bisa diangkat.
Udah dong, jangan nangis.
Kenapa gak coba telepon Mas Randy?
Bentar ya, nitip ya.
Yaudah, terus coba telepon.
Om Randy ya, sebentar ya.
Bentar ya, tunggu sini ya.
Terus lagi mau usaha buat.
Telepon sama papa ya.
Angkat telepon sebentar.
Waalaikumsalam Pak Randy. Pak Randy maaf.
Saya ini khawatir banget sama kondisinya.
Pak Bos, Pak Bos ditelepon gak diangkat-angkat.
Soalnya Pak Bos baik-baik aja kan?
Kok Njus teleponnya di sana sih?
Kenapa Sus Mirna teleponnya di sana?
Soalnya nanti kalau Sus Mirna teleponnya di sini.
Adik aja rewel sekarang.
Nanti kan Sus Mirna jadi nggak bisa ngomong sama Om Randy.
Terus ngasih tahu Rena ya.
Iya, Miss.
Sekarang ini Pak Al dan.
Bu Andin sedang ada di GD.
Sedang penanganan dokter.
Karena ketika tadi pas kita.
Mau selamatkan Bu Andin.
Pak Al mengalami tusukan.
Sekarang kondisinya gimana, Pak?
Saya juga belum tahu.
Masih penanganan dokter.
Kamu tolong jagain Rena dan Askara ya.
Iya Pak, itu tanpa disuruh juga.
Pasti saya jagain, Pak.
Kondisinya Andin gimana ya, Pak? Pas.
Pada saat ditemuin.
Kalau saya lihat sih dari fisiknya.
Bu Andin seperti di gips gitu.
Ya, semoga setelah ini.
Dan bisa langsung ketemu sama anak anak ya.
Oh ya Sus, tolong.
Kamu jangan bilang dulu ke anak anak.
Baik-baik aja ya, Pak, ya.
Anak anaknya tuh nanyain terus juga.
Pasti saya jaga rahasia ini, Pak.
Ini apa termasuk?
Om Surya sama Tante Sarah juga?
Pak Surya dan Bu Sarah sudah di sini.
Yang belum tahu hanya keluarga Pondok Pelita aja.
Oh yaudah, Pak, saya minta tolong banget ya, Pak.
Kabarin saya terus ya, Pak.
Ya, ya, baik. Tolong kamu tenang juga ya.
Makasih banyak ya, Pak Randy.
Kok masih nangis
Jadi gini, Kakak Rena.
Tadi sudah nelfon.
Masih di rumah sakit.
Mama sama papa lagi ditanganin sama dokter.
Masih belum bisa telpon.
Nanti kita telepon lagi ya.
Tapi kan katanya mau pulang.
Tapi kok masih di rumah sakit?
Sini, sini, sini.
kebunan terang teriak ya